Menteri Perdagangan Agus Suparmanto pada Kamis secara simbolis melepas 5 kontainer produk kerajinan rotan.
Dari 40 kontainer yang siap ekspor di Kabupaten Cirebon, Jawa Barat.
Kontainer produk kerajinan rotan ini merupakan hasil dari UKM binaan Kementerian Perdagangan.
Dengan tujuan sejumlah negara.
Dalam kunjungannya ke Cirebon, Kementerian Perdagangan dan Lembaga Keuangan Perbankan.
Juga memberikan bantuan pembiayaan ekspor bagi 11 UKM senilai Rp16,1 miliar.
Bantuan kemitraan ini diberikan untuk meningkatkan ekspor dengan harapan untuk bisa menaikkan neraca perdagangan.
Dalam acara tersebut, Menteri Perdagangan juga ingin mempromosikan kegiatan Trade Expo Indonesia.
Yang akan digelar secara virtual di Jakarta pada bulan November.
Menteri Perdagangan Agus Suparmanto.
Kamis siang melakukan peninjauan di salah satu gudang rotan dari sebuah UKM di Cirebon, Jawa Barat.
Yang sudah mengekspor produknya.
Dalam kunjungan tersebut, Agus yang didampingi Dirjen Pengembangan Ekspor Nasional Kementerian Perdagangan.
Kasan dan Bupati Cirebon Imam Rosyadi.
Mengecek kualitas kerajinan rotan dari UKM yang sudah memasuki pasar global.
Yang merupakan binaan dari Kementerian Perdagangan.
Pada kunjungan kali ini, Menteri Perdagangan juga secara simbolis melepas 5 kontainer produk kerajinan rotan.
Dari 40 kontainer yang sudah siap diekspor ke sejumlah negara.
Produk kerajinan rotan ini hendak dikirim dengan tujuan Amerika Serikat.
Jepang, Kanada, Korea Selatan, Australia,
Serta negara-negara Uni Eropa seperti Perancis, Jerman, Italia, dan Denmark.
Langkah UKM Rotan binaan Kementerian Perdagangan ini diharapkan bisa memotivasi eksportir lainnya.
Terutama UKM di seluruh Indonesia hingga mampu mendorong kinerja ekspor non-migas Indonesia.
Meski demikian, diharapkan para pelaku UKM yang sudah masuk ke pasar global juga dapat menjaga kualitas produknya.
Untuk menjaga kualitas produk UKM dan memenuhi selera pasar,
Kementerian Perdagangan juga memiliki program Indonesia Design Development Center atau IDDC.
Program ini bertujuan agar UKM dalam membuat desain program bisa bekerja sama dengan desainer produk.
Untuk menciptakan produk-produk kreatif dan inovatif sesuai selera pasar global.
ini asil produk yang dilihat sekarang ini ini merupakan desain yang diciptakan atau dibantu oleh para desainer
Ini salah satu produk yang capaian bisa membantu para.
nah desain ini salah satu produk yang bisa membantu para pelaku ukm untuk produknya dengan desain tersebut
Sehingga bisa mampu ataupun buyer-buyer tersebut bisa terakses melalui sarana pasar perdagangan dan IPBC.
Salah satunya ini furniture rotan ini. Lalu ada yang makanan. Makanan dia biasanya packaging. Ya. Lalu ada juga home decor, desain.
Nah, ini yang dua ini, nah ini Najam Rotan sama Cipta Abadi dapat bantuan IDDC.
Dari konsultannya sendiri dari mana? Siapa ya?
Tinggal daftar aja. Lewat website ada langsung komunikasi. Oh gitu. Gitu.
Program IDDC ini cukup dirasakan manfaatnya oleh pelaku usaha UKM.
Mereka mampu membuat produk-produk yang inovatif dan selaras dengan tren.
Yang memberikan dampak pada peningkatan penjualan produk, terutama untuk pasar internasional.
Kita sekarang berkolaborasi dengan desainer-desainer Indonesia.
Mengeluarkan produk-produk yang gimana sih bisa eye catching.
Di masyarakat bisa terjual luas.
Itu dari program IDDC.
Itu sudah nanti dipasarkan, sudah nanti akan jalan.
Sangat bermanfaat. Sangat.
Bermanfaat sekali, sangat kan banyak ITPC ITPC di luar negeri yang bisa membantu kita para eksportir-eksportir di Indonesia ini gitu loh.
Selain melakukan simbolis pelepasan kontainer ekspor UKM.
Sebagai langkah konkret percepatan peningkatan ekspor.
Kementerian Perdagangan bekerja sama dengan beberapa lembaga keuangan perbankan membantu UKM dalam pembiayaan ekspor.
Bantuan ini secara simbolis diberikan kepada 11 UKM binaan Kementerian Perdagangan.
Senilai total 16,1 miliar rupiah.
Penyerahan ini juga diberikan oleh beberapa lembaga keuangan perbankan di sebuah hotel di Kota Cirebon.
Yang disaksikan oleh Menteri Perdagangan Agus Suparmanto.
Dengan bantuan ini juga diharapkan agar para pelaku UKM mampu meningkatkan nilai ekspor.
Yang juga bisa meningkatkan neraca perdagangan.
Ekspor di mana mereka-mereka ini perlu dorongan bagi untuk.
Dorongan kepada mereka.
Supaya lebih aktif dan lebih semangat.
Sehingga dalam hal ini mendapat dukungan penuh dari beberapa semua pihak.
Dan akhirnya memperbaiki neraca perdagangan dan ekonomi nasional.
Saya harap ini tidak hanya terjadi di kota ini saja.
Tapi akan beberapa kota nanti kita akan tingkatkan juga.
Dan tadi saya lihat beberapa UKM yang sangat kreatif dan inovatif.
Dan perlu kita dorong lagi.
Supaya ada.
UKM baru berorientasi ekspor bisa muncul.
Beberapa program bantuan UKM dari kementerian ini.
Pemerintah daerah pun berharap pelaku UKM dapat memanfaatkan program ini dengan baik.
Sehingga bisa mengembangkan usahanya.
Kami mengucapkan terima kasih kepada para produsen rotan.
Di masa pandemi 19 ini mereka bahkan bisa.
Ekspor. Yakin Pak untuk ke depannya akan bisa bertambah jumlah UMKM yang bisa melakukan kegiatan ekspor?
Ya, kita berharap karena kita terus-menerus juga pembinaan terhadap UMKM.
Supaya eksportir baru ini juga.
Kita tahu itu Neng Selvi ini anak masih muda.
Yang hasil daripada binaan orang tuanya.
Sehingga Neng Siti inilah yang dia yang bergerak.
Akan atas binaan dari Indag. Dan terus akan kami.
Dengan adanya program Kementerian Perdagangan serta bantuan yang bekerja sama dengan lembaga keuangan perbankan.
Untuk pelaku UKM ini diharapkan bisa menggeliatkan ekspor.
Dan mempertahankan kualitas.
Produk-produk UKM sesuai selera pangsa pasar global.
Jerry Komara, Cirebon, Jawa Barat.